Ya, ada dong, Pak.
Pokoknya kalau tukang pos sudah berdiri di sini.
Dan bunyi bel kring kring.
Pasti ada yang saya harus sampaikan, Pak.
Jadi kalau nggak ada surat,
Pak Ucup nggak kemari begitu?
Ah, tidak begitu, Pak.
Ini kan jam kerja, Pak.
Dilakukan oleh orang lain.
Jabatan yang lain.
Mereka akan bilang.
Toh kita ini manusia.
Kalau kesalahan itu dilakukan oleh seorang guru,
Akan jadi berbeda.
Karena seorang guru.
Dituntut untuk menjadi.
Yang digugu dan ditiru.
Bukan cuma oleh murid-muridnya.
Tapi juga oleh masyarakat luas.
Hadir di hadapan kita.
Yang belum setahun didatangkan ke desa ini.
Dari sebuah kota besar.
Amat kami hargai niat beliau.
Mau mengajar di tempat kita.
Dengan gaji yang amat kurang memadai.
Yang biasa beliau dapat di Jakarta.
Ternyata di desa sekecil ini pun.

Kita baru tahu.
Setelah kejadian itu.
Berlangsung cukup lama.
Membacakan hasil pengamatannya.
Bersama beberapa guru.
Masyarakat dan aparat desa Cikoneng.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pada saat menjelang ujian akhir.
Saudara Marta memberikan les privat.
Kepada beberapa murid kelas 3.
Yang kebetulan punya orang tua cukup mampu.
Betul, itu saudara lakukan?
Saya tidak merasa.
Bahwa itu bertentangan dengan jabatan saya sebagai guru.
Tapi saudara menarik bayaran yang cukup tinggi dari mereka.
Jaminan bahwa anak-anak itu dijamin lulus. Mereka harus membayar 50.000 seorang atau 50 kali lebih besar dari uang.
Sekolah kita di sini yang cuma 1.000 perak. Saya yakin dasar tuduhan ini cuma karena iri hati.
Beberapa orang guru yang tidak dapat dipercaya oleh orang tua murid. Saya harap sebagai seorang guru.
Saudara menjaga tata tertib pertemuan. Silakan lanjut, Pak Kasat.
Saudara menahan ijazah beberapa murid yang kebetulan anak orang berada. Dan kemudian
Mengantarkannya sendiri kepada mereka dengan meminta imbalan. Dengan alasan untuk biaya orang.
Dalam. Tidak bertanggung jawab itu. Untuk.
Orang dalam. Apa yang saudara maksudkan dengan biaya orang dalam itu, Saudara Martin?
Apa? Dari keterangan beberapa orang tua murid yang kami kumpulkan, ternyata saudara berhasil.
yang hebat saya tidak minta kepada mereka pak mereka memberikannya kepada mereka kepada mereka
jangan kau tidak memintapreun tinggalnya saja menjadi tuhan kembira sahabatmu dan video untuk
Saya sebagai rasa syukur atas berhasil.
Ngurusin anak-anak mereka.
Kalau saudara tidak bermaksud meminta uang dari mereka,
Dengan maksud apa?
Atau surat tanda belajar itu.
Saudara antarkan sendiri ke rumahnya.
Apakah seorang guru tidak boleh
Memberikan atensi kepada muridnya?
Tidak lumrah guru yang
Terhormat menjadi tukang pos.
Masih ada hal lain, Pak Kasman?
Saya tidak tahu apakah hal ini.
Perlu dimasukkan di dalam laporan atau tidak?
Seminggu sebelum ujian SMP berlangsung.
Pak Marta berniat membeli.
Sebidang tanah dari Pak Tamrin.
Yang orang tua Mail.
Dengan janji akan membantu meluluskan Mail.
Saudara Marta bisa membeli.
Tanah itu separuh harga.
Kemudian Mail lulus dalam ujian.
Oh, jadi tidak lulus?
Karena merasa ditipu itulah.
Pak Tamrin kemudian menceritakan hal ini.
Hampir kepada semua orang.
salam pak marta
Memalukan.
Ini memalukan sekali. Ya. Sekali. Ini
ini rumah lulus
Ya, ada dong, Pak.
Pokoknya kalau tukang pos sudah berdiri di sini.
Dan bunyi bel kring kring.
Pasti ada yang saya harus sampaikan, Pak.
Jadi kalau nggak ada surat,
Pak Ucup nggak kemari begitu?
Ah, tidak begitu, Pak.
Ini kan jam kerja, Pak.
Ya, sebagai pegawai negeri.
Kita kan harus bisa menghargai waktu.
Pada saatnya jam kerja.
Saya dibayar buat ngantar pos.
Bukan buat tetangga.
Itu baru namanya disiplin, Pak.
Tapi di luar jam kerja mah, Pak.
Saya juga bebas seperti orang-orang.
Kalau semua warga seperti Pak Ucup,
Saya yakin negara ini cepat majunya, Pak.
Tapi permios, Pak.
Enggak, enggak, enggak.
Sebentar, sebentar, Pak Ucup.
Bagaimana si Maman?
Kok nggak jadi Pak Ucup masukkan ke sekolah sini?
Aduh, susah, Pak.
Saya sudah bujuk si Maman, Pak.
Supaya mau mendaftarkan kembali di sekolah sini.
Aduh, kelihatannya nggak didengar, Pak.
Dia sudah tidak mau meneruskan sekolahnya.
Padahal di tahun 2000 nanti, Pak.
Anak-anak Indonesia ini sudah pada pinter-pinter.
Sekarang saja sudah zaman komputer.
iya kan pak
Ya, betul, Pak.
Ya sebetulnya juga saya kepengen, Pak.
Supaya si Maman ini ketemu sama Bapak.
Barangkali omongan Bapak kan lebih didengar lagi daripada saya.
Begitu, Pak, maksud saya supaya bangkit kembali semangatnya.
Begini saja, Pak Ucup.
Kalau memang si Maman itu sulit diajak kemari,
Biar saya saja yang datang ke rumah Pak Ucup.
Betul Bapak mau nih.
Pak Ucup, Pak Ucup.
Tugas pendidikan itu kan tanggung jawab saya, Pak.
Aduh, Pak, wah ini betul-betul, Pak.
Saya akan lebih yakin lagi, Pak.
Kalau memang Bapak bisa ketemu si Maman.
Sebab, Pak, begini.
Saya ini kepingin si Maman ini sekolahnya lebih tinggi, Pak.
Sebab kalau omongan saya, Pak, nggak mungkin didengar.
Nah, bapaknya saja tukang pos, bukan guru.
Pak Ucup ini ada.
Baiklah, Pak. Saya pamit dulu.
Saya dengar dari Pak Kades.
Cerita tentang guru yang mengkomersilkan jabatannya.
Untuk keuntungan dirinya sendiri.
Syukurlah kepala sekolah kami cukup cepat bertindak.
Dan memberhentikan guru gadungan itu, Pak.
Dalam kehidupan ini.
Ada orang-orang yang harus selalu dituntut.
Menjaga predikat dan nama baiknya.
Apa pun yang terjadi, mereka harus tetap baik.
Karena gerak-gerik mereka selalu jadi perhatian.
Iya, Pak. Antara lain guru barangkali.
Ya, ulama, pemimpin, pastor. Atau
Atau guru besar seperti Bapak.
Sebenarnya semua jabatan.